Sekelompok pelajar sekolah swasta menyerang salah satu sekolah di wilayah Ciledug, Tangerang, Banten.
Dalam tawuran itu, sejumlah pelajar mempersenjatai diri dengan senjata tajam, batu, dan juga petasan.
Mirisnya, tawuran itu terjadi pada saat jam pelajaran sekolah berlangsung.
Menyikapi tawuran yang terjadi pada tanggal 31 Mei 2022 lalu itu,
Polisi bertindak dengan menangkap sejumlah pelajar yang terlibat tawuran.
Dari 19 pelajar yang diamankan, 16 di antaranya ditetapkan sebagai tersangka.
Menurut Kapolres Metro Tangerang Kota Rabu sore, tawuran dilatar belakangi permusuhan lama antar sekolah mereka. Jelas kami sudah.